Kita ke informasi lainnya, Menteri Agraria dan Tata Ruang Kepala Badan Pertanahan Nasional Hadi Tjahjanto.
Menyerahkan 16 hak kepemilikan bersama bagi hampir 800 kepala keluarga di Musi Rawas Utara, Sumatera Selatan.
Penyerahan sertifikat ini juga mengakhiri konflik lahan selama 28 tahun di wilayah itu.
Menteri Agraria dan Tata Ruang Kepala Badan Pertanahan Nasional Hadi Tjahjanto.
Mengunjungi Kabupaten Musi Rawas Utara, Provinsi Sumatera Selatan pada Kamis 7 September.
Dalam kunjungannya, Hadi menyerahkan secara door to door 13 sertifikat hak kepemilikan bersama terhadap 516 kepala keluarga.
Suku Anak Dalam Desa Tebing Tinggi.
Dan 3 sertifikat kepemilikan bersama terhadap 268 KK masyarakat Desa Jadimulya. Kalau mau jual harus
Dengan kepolisian dan kejaksaan. Nah, ini kan hasil kolaborasi empat pilar itu yang saya sebutkan tadi.
Sehingga ditemukan permasalahan-permasalahan krusial yang bisa dipecahkan.
Memang kalau kita harus selesaikan sendiri-sendiri tanpa bisa bersama-sama.
Ada satu kendala yang mereka hadapi apa?
Oleh sebab itu saya hilangkanlah ego sektoral itu.
Saya kumpulkan semua untuk segera menyelesaikan tanah-tanah rakyat.
Khususnya adalah aset-aset masyarakat yang tumpang tindih dengan HGU.
Warga pun merasa senang penantian dan pengorbanan mereka memperjuangkan hak tanah bisa terwujud.
Apalagi ini adalah pertama kali seorang menteri datang ke wilayah mereka.
Sudah sampai kita lari-lari, kejar-kejar orang, takut.
Kan uli ngejar nak sertifikat ika.
Aku senang lah.
Dia nengok penghidupan aku tu.
Aku nunggu-nunggu inilah.
Kami sangat menghargai dan ini merupakan hal yang sangat luar biasa, Bu.
Belum pernah terjadi di tempat kami ini.
Kemungkinan apa namanya di Desa Tebing Tinggi.
Belum pernah ada menteri yang turun ke sini.
Alhamdulillah Pak Menteri yang sekarang mungkin sangat apa namanya itu.
Mungkin merupakan konflik khusus di dalam persoalan agraria yang perlu diselesaikan.
Terkhusus di Desa Tebing Tinggi yang berkaitan dengan suku Anak Dalam.
Terima kasih yang sangat luar biasa ingin kami sampaikan dengan Pak Menteri.
Menteri Hadi Tjahjanto juga mengingatkan.
Karena penyelesaian konflik warga bukan hal yang mudah.
Hadi berharap warga memanfaatkan tanah tersebut secara optimal.
Selain itu, nantinya akan ada pembimbingan kepada masyarakat oleh pihak terkait.
Agar perekonomian masyarakat.